Nawang, ini artinya umpan yang kita lemparkan sudah termakan oleh musuh.
Mereka sekarang ketakutan.
Bagus kalau begitu.
Kita tinggal menunggu waktu yang tepat untuk memukul mereka di saat mereka sedang lemah.
Semakin banyak bahaya yang akan mengancammu.
Aku mengerti, Kanjeng Rama.
Aku rela menjalani ini.
Jaga dirimu baik-baik, anakku.
Doa ibu selalu menyertaimu.
Terima kasih, Kanjeng Ibu.
Ucapkan selamat jalan pada raimu.
Selamat jalan, Pamanah Rasa.
Terima kasih, Kakang.
Ki Lampung Jambu.
Antarkan putraku Pamanah Rasa ke daerah yang sangat jauh dari kerajaan Galuh.
Agar tidak ada bahaya yang mengikutinya.

Langkahi dulu mayat kami. Serang!
Untuk kita semua. Tapi anakku masih terlalu kecil, Caca. Aku tak bisa membayangkan bagaimana kehidupan.